Di rumah itu bagaikan pualam yang kita mesti jaga baik-baik, bukan disakitin. Siapa aja yang nyakitin cucu gue bakal gue kibeng palanya. Astagfirullahaladzim. Wah, Babe ini gila, Mi. Itu bagus, Bah. Batu aja ditendang begitu jauh. Iya, namanya bagus.
Ntar aja lihat coba apa yang terjadi dengan keluarganya Sulam.
Waduh, gawat nih, Mi.
Babe gue jago, makanya lu jangan macem-macem.
Abang gak pernah macam-macam sama Umi juga.
Ya udah lu cepetan yuk.
Batu Mi, tunggu Mi.
Kalau dibandingin nih, Bang.
Jauh banget deh, kayak bumi sama langit.
Udah deh roh ya.
Emak jangan dikasih tahu.
Lu kan tahu sendiri, emak tuh orangnya sensi.
Ntar lu malah yang sakit hati.
Emak gak bakalan dengerin omongan lo.
Dia malah ngebela Rumana ntar.
Iya bang, tapi kadang-kadang mak berlebihan juga.
gak mau berpikir terlalu
Roh tuh bukan benci sama Rumana.
Abang tahu sendiri kan mulutnya.
Gak tau, Bang.
Emak jangan dikasih tahu.
Ntar kalau dia marah, gue yang susah.
Oke, nah lu rok juga.
Jangan kasih tahu emak.
Kenapa tuh si Rumana, be?
Kok masuk-masuk mukanya manyun begitu?
Habis ngambek dia ya?
Gue juga gak ngerti.
Tahu-tahu si Rum ngajak gue pulang.
Nah, gue lagi di rumah Haji Sulam.
Mau ketemu si Robi.
Dia lagi marah sama si Robi.
Tepatnya kagak marah, Be.
Tapi si Rum itu memang udah putus sama si Robi.
Itu si Robi kan udah punya pacar baru.
Temen yang sekantor itu perempuan yang cakep.
Jadi dia sakit hati kali.
Si Rumana jadi sakit hati.
Kerjanya nangis mulu.
Aduh, susah be.
Mune nih udah pegel nasehatin dia.
Mune bilang lelaki tuh banyak.
Nggak cuma satu.
Tetep aja hatinya si Robi.
Dia tetap maunya maunya juga.
Kurang ngajar tuh si Robi.
Berani-berani nyakitin cucu kesayangan gue.
Mentang-mentang banyak yang naksir sama dia.
Si Rumana perasaannya dimainin terus.
Makanya ayah tuh kagak tega bener dah.
Kalau ngeliat si Rumane perasaannya dimainin terus sama si Robi.
Kesannya jadi Rumana yang ngejar-ngejar si Robi.
Kagak bisa begitu dong.
Gua kagak mau lihat cucu gue sedih.
Lihat aja ntar, gue mau bikin perhitungan.
Enak aja nyakitin cucu kesayangan gue.
Waduh, gawat nih, Mi.
Babe lu kayaknya mau ngamuk nih.
Biarin aja deh, Be.
Abah kayak kagak tahu aja kalau Babe udah marah.
Udah kagak ada yang bisa ngalangin dia begini-begininya, Be.
Siapa yang bisa lawan dia?
Berarti babe lu bisa bikin KO si Robi dong?
Paling enggak si Robi tuh bakalan babak belur dihajar sama Babe.
Gue aja penasaran nih, apa yang Babe lu lakuin sama keluarga si Sulam.
Udah, Abi ke sana dulu, Mi.
Aduh, Umi juga kepengen lihat siaran langsung kayak di TV-TV, Bah.
Bodoh aku ikut.
Beberapa hari yang lalu, Robi ketemu sama mama aku, Rum.
Dan sepertinya mama aku suka sekali sama Robi sampai.
Sampai sempetin beli sesuatu buat Robi.
Udah sejauh itu hubungan Bang Robi sama Mbak Rere.
Mereka udah saling berkenalan dan bertemu dengan keluarga.
Hubungan Bang Robi dan Mbak Rere melangkah ke arah yang makin serius.
Rasanya makin jauh menggapai cinta kita berdua lagi.
Karena ada cinta lain di tengahnya.
Di rumah tuh bagaikan pualam yang kita mesti jaga baik-baik.
Siapa aja yang nyakitin cucu gue, bakal gue kibeng palanya.
Itu bagus, Bah.
Batu aja ditendang begitu jauh.
Itu namanya emosi tingkat tinggi.
Jadi keluarga si Sulam bahaya.
Ntar aja lihat coba apa yang terjadi dengan keluarganya Sulam.
Ya babe gue jago, makanya lu jangan macem-macem.
Abang gak pernah macam-macam sama Umi juga.
Yaudah cepetan yuk.
Batu Mi, tunggu Mi.
Mana ada tenaga lu, dia pakai tenaga dalam, lu kan tenaga luar.
Kondor yang ada sama lo.
Weh, Robi, keluar lo.
Keluar lu sini.
Woi, Robi keluar lo.
Ayo sini keluar.
Siapa sih itu tengah hari penter begini brek-brek?
Mana si Robi? Suruh dia keluar.
Gue mau bikin perhitungan sama dia.
Si Robi udah nyakitin cucu kesayangan gue.
Cepet panggil si Robi.
Kalau kagak, lo mesti tanggung jawab.
Kok saya juga tanggung jawab?
Emang saya pacaran juga?
Udah bang, tenang aja.
Laki-laki nggak tahu diuntung lo.
Ternyata lu sakitin cucu gue.
Pakai dicampakin lagi.
Nggak salah nih, Kong.
Bukannya Robi yang diputusin sama Rumana.
Tapi pan ada sebabnya.
Sebabnya si Robi itu punya affair sama teman kantornya.
Maksud Pak Haji apa sih?
Siapa yang punya hubungan sama orang kantor.
Gak usah ngeles.
Mana ada maling ngaku.
Apa lagi masalahnya?
Bu Haji, malah ayah yang bingung.
Kenapa Rumana memutuskan ayah?
Ayah nggak tahu alasannya.
Bisa bisa si Robi nyangkutin soal si Rahmadi.
Be, udah deh.
nggak usah dengerin mereka deh be
Dia pada tuh kalau ngomong suka dibolak balik.
Ntar kalau ribut kedengaran si Rum.
Si Rum tambah sedih.
Tapi urusan gue belum selesai.
Percuma, Babe.
Yang namanya maling tuh kalau ngaku penjara penuh.
Mending tanya sama si Rum.
Rob.
Rep, rep.
Gue ngomong.
Sekarang.
jangan si rom
Mama kayaknya makin punya dukungan nih.
Mas sama Mpok manggil ada apaan sih?
Kok pada diem?
Pada pergi sih?
Udah Rob, jangan lu pikirin.
Lu kan tahu watak emak, wataknya empok lu.
Nah, mendingan lu istirahat aja.
Ya, puyeng kalau dipikirin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu.
Arhamar Rahimin. Alhamdulillah buka puasa juga.
Rojon, kayaknya nih ada setan yang lewat.
Di bulan puasa itu kagak ada setan lewat, Cing.
Setannya itu diikat sama Allah.
Bisa aja Bro John kalau ada yang bandel.
Pada diem semua.
Takut kali ngeliatin setan.
Ah, yang bener.
Terus Babe bisa lihat setan, Be?
Terus mana setannya?
Yang barusan ngomporin lo.
Buka, batalin dulu.